Apakah uang ini bisa untuk meringankan dan sebagainya.
Makanya kami tadi sudah jelaskan bahwa saat ini kami sedang melakukan pendalaman untuk membuat terang.
Uang ini uang apa sih? Apakah uang hasil kejahatan?
Apakah uang yang terkait dengan kejahatannya itu sendiri?
Apakah uang pribadi yang dipergunakan?
Untuk mengembalikan kerugian negara.
Atau uang yang sama sekali tidak ada kaitannya.
Yang bersangkutan hasil pemeriksaan kami tidak bisa menerangkan.